Dan satu lagi calon Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memberi pembekalan kepada para relawannya di Jakarta.
Namun dalam acara ini calon wakil gubernur Sandiaga Uno tidak tampak hadir.
Sekitar 1.000 relawan pendukung Anies Sandi hadir di Maria Convention Hall, Jakarta Timur untuk memberi dukungan.
Masa relawan berasal dari seluruh DKI termasuk Kepulauan Seribu.
Selain mendengarkan pidato politik Anies, masa diberi pembekalan tentang program kerja dan visi misi Anies Sandi.
Para relawan nantinya akan menyosialisasikan program kerja Anies Sandi di semua kelurahan di Jakarta selama masa kampanye.
Ini baru unsur relawan yang non partai, apalagi yang PKS dan Gerindra.
Karena itu kalau teman-teman lihat antusiasme di sini, mereka bukan orang-orang yang datang karena dibayar.
Bayar, mereka sama sekali, mereka orang-orang yang datang karena percaya.
Mereka ingin Jakarta berubah dan saya merasa terhormat sekali.